Menunggu, gunakan.
Halo, selamat pagi pemirsa.
Langsung saja kita buka Good Morning edisi hari ini.
Vokalis band Endank Soekamti, Erik Sukamti.
Mengalami musibah saat tengah berlatih terbang dengan pesawat ultra ringan miliknya.
Pesawat microlight tipe Sky Ranger rakitan tahun 2006 yang ia awaki.
Mengalami permasalahan mesin dan jatuh dari ketinggian 5.000 kaki.
Kecelakaan terjadi di Yogyakarta pada Selasa sore.
Awalnya, Erick bersama pilot pelatih dari Jogja Flight Faslan Hafisha.
Berniat melakukan latihan terbang rutin dari Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Saat melintas di atas Pangkalan Gading, mesin mendadak mati.
Namun saat akan mendarat darurat di Pangkalan Gading,
Mereka gagal karena kondisi angin yang bertiup kencang.
Pesawat akhirnya jatuh di sebelah barat lapangan Gading Playen dan tersangkut di pohon.
Meski pesawatnya jatuh, baik Erik dan Faslan selamat dengan luka ringan.
Hal ini pun ia unggah dalam akun Instagram miliknya.
Meski baru mengalami kejadian yang hampir merenggut nyawa,
Vokalis dari band Endang Sukamti itu langsung melakukan aktivitas latihan band rutin seperti biasa.

Satu pentolan Endang Sukamti ini memang terkenal memiliki bermacam hobi.
Salah satunya di bidang penerbangan.
Pesawat yang ia tumpangi saat mengalami kecelakaan pun adalah miliknya sendiri.
Meski jatuh, pesawat itu dalam kondisi fit dan layak terbang.
Eric merupakan anggota Jogja Flight Education Center atau JFC.
Sedangkan pilot pendamping sudah 10 tahun mengantongi lisensi sebagai instruktur terbang.
Kecintaan Erick terhadap penerbangan pun kerap ia bagikan melalui
Unggahan video di akun Instagram miliknya.
Meski pada akhirnya kecintaannya itu berujung musibah.
Yang untungnya tak harus sampai merenggut nyawanya.